Korban keracunan massal di Garut, Jawa Barat terus bertambah menjadi 172 orang hingga Senin pagi.
Mereka merupakan warga korban banjir bandang Sungai Cimanuk yang menetap di sejumlah hunian sementara.
Berdasarkan data dari Rumah Sakit Umum Dr. Slamet Garut, Jawa Barat, jumlah korban keracunan massal terus bertambah hingga Senin pagi.
Tercatat, total korban yang masuk rumah sakit milik pemerintah ini mencapai 172 orang.
Mereka merupakan korban bencana banjir bandang luapan Sungai Cimanuk yang menetap di 7 tempat hunian sementara.
Korban paling banyak berasal dari hunian sementara Islamic Center, Rumah Susun Sanding, dan kawasan Balai Paminton.
Meski demikian, sebagian besar korban sudah diperbolehkan pulang karena kondisinya sudah membaik.
Dapat kami jelaskan bahwa untuk kondisi terakhir korban diduga korban.
Keracunan dari makanan itu dari jumlah 172 orang, sekarang alhamdulillah tersisa sekitar 4 orang. Itu masih menjalani perawatan medis secara intensif dari tim dokter juga tim perawat IGD RSUD Dr. Slamet.
Korban mengalami mual, pusing, muntah, disertai buang air besar usai mengkonsumsi makanan pemberian dari salah satu lembaga amal luar negeri.
Banyaknya korban membuat keracunan massal ini ditetapkan sebagai kejadian luar biasa.
Sampel makanan sudah diamankan untuk uji laboratorium.
Namun hasilnya masih harus menunggu.
Beberapa pekan.
Dugaan sementara, keracunan berasal dari rendang dan bumbu yang dibagikan pada 300 warga korban banjir bandang Sungai Cimanuk beberapa waktu lalu.
Deden Rahadian, Garut.
Peristiwa keracunan massal yang menimpa korban banjir bandang Sungai Cimanuk, Garut, Jawa Barat menambah pekerjaan rumah bagi pemerintah daerah atau Pemda.
Meski pengobatan korban gratis, pemerintah dituntut segera membangunkan hunian layak serta selektif dalam menerima bantuan.
Jumlah korban keracunan massal yang sempat menjalani perawatan medis di Rumah Sakit Umum Dr. Slamet Garut, Jawa Barat sejak hari Minggu kemarin mencapai 172 orang.
Senin siang, sebagian besar sudah kembali ke tempat pengungsian atau hunian sementara karena kondisinya membaik.
Salah satunya Dedah.
Deda sudah diperbolehkan pulang setelah dirawat hampir satu hari satu malam bersama anaknya.
Kondisi fisiknya berangsur pulih usai mendapatkan cairan infus serta pengobatan.
Mengalami gejala yang sama gitu.
Kalau anak-anak gimana banyak?
Cuma saya mah ini aja yang tahu anak saya.
Kalau ibu makan juga, Ibu?
Sama anak ibu.
Kerasa gejala itu.
Ini kan habis di
Bu tinggal di mana, Bu?
Tersisa 10 korban lagi yang masih menjalani perawatan medis di rumah sakit.
Meski demikian, peristiwa keracunan massal korban banjir bandang.
Menambah daftar panjang pekerjaan rumah pemerintah Kabupaten Garut.
Pemerintah dituntut untuk lebih selektif dalam menerima bantuan, termasuk dari luar negeri.
Pemerintah juga diminta segera membangun tempat hunian layak untuk korban banjir bandang.
Yang menetap di hunian sementara.
Sejauh ini, pemerintah daerah hanya membebaskan biaya pengobatan korban keracunan massal.
Kita kan mengobati mereka. Ya.
Nah, untuk ke depan kita juga susah.
Ketika kita ada nasi bungkus yang diberikan, kita juga susah.
Di warung mana dan di mana buatnya.
Tapi kalau kemarin itu kejadiannya tidak untuk semua.
Kalau memang ada hal yang ini semua.
Tapi kemarin itu sekitar hanya 160-an lah dari 700 orang yang makan.
Artinya akan ada selektif, Pak, untuk kalau misalkan ada pengawasan.
Ya ke depan lah, ke depan juga sama.
Seperti warung nasi juga sama lah kita.
Hingga kini, sampel makanan sudah diambil untuk dilakukan uji laboratorium.
Hasilnya baru bisa diketahui dalam kurun waktu 2 pekan.
Deden Rahadian, Garut.